Halo teman-teman CNN Indonesia.
Aku mengucapkan terima kasih kepada seluruh pencinta tenis Indonesia.
Atas dukungan dan support selama aku bertanding di Auckland, New Zealand.
Dan juga terima kasih atas ucapan-ucapan selamatnya.
Pastinya aku sangat senang sekali bisa memenangkan turnamen kemarin malam di Auckland.
Memang sangat tidak mudah karena kita sudah tertinggal.
Dan 2 match point saat 3-5.
Tapi ya saat itu saya dan Miyu hanya berpikir untuk bermain setiap game saja.
Jadi setelah kita menang satu game, kita bilang, "Oke, satu game lagi, satu game lagi."
Sampai akhirnya kita bisa mengambil set kedua 7.
Dan di set ketiga pun juga kita berpikiran yang sama.
Dan akhirnya kita bisa memenangkan.
Jadi ya memang awal pas menang pun juga saya dan Miyu masih belum percaya.
Kalau kita bisa memenangkan match kemarin.
Dan ini kemenangan yang cukup berharga.
Karena turnamen pertama di

Dan semoga di turnamen berikutnya di Hobart.
Kita juga bisa memberikan yang terbaik.
Dan mendapatkan hasil yang terbaik.
Doakan kita terus, semoga kita bisa terus bermain dengan baik.
Sampai di Australian Open.